Kemacetan pun dikeluhkan para warga yang mulai beraktivitas bekerja pasca libur Lebaran. Sekarang pasca Lebaran? Pasca Lebaran.
Apa namanya, itu senior senior.
Di mana kemarin ada dana masuk dari negara-negara maju.
Memang puncaknya 18 sampai 26 ini.
Pondok ini menyajikan berbagai macam olahan.
Jadi kita bahasanya jangan sampai dipindah tangankan oleh orang lain.
Baik, dan selanjutnya ada Gubernur Jawa Tengah Bapak Ganjar Pranowo.
Terutama suku bunga. Jadi bunga.
Ada orang tua punya anak lima.
Bayar utang itu dibandingkan dengan kemampuan pemerintah meng-generate pendapatan.
Nah, ini yang disebut prinsip ESG ini supaya jangan sampai ada korporasi.
Gempa susulan ini merupakan rentetan gempa yang sebelumnya juga sempat terjadi pada hari Minggu.
Sejumlah toko emas di Kompleks Pasar Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat
Cuman mungkin kita ada beda pendapat masalah trofi apa dan lain-lain.
Karena kita sebagai representasi anak muda, kita sudah capek ngelihat anggota DPR yang itu-itu saja.
Berarti perlu ada koordinasi dari pemerintah, asosiasi, dan juga para petani ya terkait dengan bagaimana sosialisasi implementasi teknologi pertanian.
Tapi lu ada ini gak sih kayak.
Yang kedua, kalau diizinkan.
Berhasil ditambah dan seterusnya.
Nggak mungkin habis satu truk dihabiskan bawang merah, nggak mungkin.
Mau dapil kota, dapil desa, media atau seperti spanduk atau baliho masih dianggap penting.
Jadi dia sudah bisa mengeluarkan.
Dan kita juga mempunyai beberapa tips untuk membeli rumah impian Anda.
Ia menyiapkan hingga 1.000 stok kue bulan untuk dijual.
Kalau misalnya ternyata let's say tepat udah ideal.
Tugas penyelamatan lain akan selalu dihadapi oleh petugas pemadam kebakaran.
Syukur Al-Fajar yang kemudian dipercaya mengawasi kawasan konservasi ini.
Mereka mungkin berbincang bincang di media sosial.
Untuk menutup obrolan kita sama Tasya malam hari ini.
Anda mengambil sampel dan jika hasilnya positif, orang itu memiliki obat-obatan dalam sistemnya.
Putra pasangan Eko Aprijayanto dan Vera Haryanti ini tak pernah putus asa.
Untuk coklat bars making class biayanya Rp250.000 per orang dan Rp350.000 per orang.
Dua pasar di Depok, Kemiri Muka dengan Pasar Agung.
Daripada misalnya menjangkau pemilih yang dari sisi generasi terlalu jauh gitu ya.
Kalau itu semua hal dong. Semua ya masalah governance itu non negotiable.
Dari yang namanya ormas, bergabung dengan TNI, dengan Polri, masyarakat semuanya bergerak bersama-sama.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Kemudian Mas Iman tadi sampaikan.
Untuk kemudian mengenerate power sehingga kemudian bisa kita desalinasi atau kemudian kita hilangkan kadar garam di air laut.
Kecil dan 72 ribu dolar untuk bisnis besar. Chief Technology and Operation Officer dari NAB, Patrick Wright mengatakan.
Bukan berarti kalau kita menang Piala AFF.
Salah satunya dipengaruhi loh oleh kebijakan politik gitu.
Lima gitu? Gak tau sih, Kak.
Salah satu mahasiswa penerima bantuan memamerkan barang-barang yang dinilai cukup mewah bagi seorang yang masuk ke dalam golongan penerima KIP.
Sejuta, 1,5 juta sama sejuta.
Di sepak bola top dunia di Eropa.
Saya akan berbincang dengan salah satu prakirawan atau forecaster yang ada di BMKG.
Habis itu ya itu belajar ngaji di komunitas Gerakan Tunanetra Mengaji ini.
Dan sementara untuk Selasa kemarin 30 April 2024 terpantau melalui situs BMKG.
Kemudian raw material dan intermediate goods itu 26.
Saat itu, Aya berkeliling desa dan mendata.
sebagian lagi mereka juga mengajar al quran bireleh pada tunanetra lainnya
Selanjutnya adalah proses menguliti.
Ini akan segera datang kereta api komuter lain.
Menjelang festival musim panas dimulai, telah gagal total.
Sebagian melaksanakan apel di halaman kantor Bupati.
Dan ini yang kami juga akan lakukan progres selanjutnya kepada kepolisian.
Menurut riset data Kementerian Kesehatan 2018.
And the onus is really
Tapi karena pemain yang dinaturalisasi adalah pemain muda, jadi jangka panjang kan mereka akan bermain terus untuk timnas. Betul.
Tidak sampai 1 kilo beratnya.
Pasti orang tua juga nggak bisa ngurus.